Mak kagak bikin takjil, Din.
Ini kan buka puasa terakhir.
Mak udah capek duluan bikin masakan semua ini.
Langsung makan aja juga enggak apa-apa, Mak.
Perlengkapannya sudah kau bawa semua?
Aku Lebaran ke Medan.
Aku tak tahu itu, Tis.
Apakah kawanku itu terima motor kau atau tidak?
Tadi saya ke Pegadaian Tinggi Negeri.
Katanya harus motor 3 tahun terakhir.
Motor kau ini masuk motor tua.
Sudahlah, kita coba saja.
Bismillah ya, Bang.
Nanti pokoknya aku kenali dulu kau sama dia.
Baru kau ngomong saja.
Kalau seandainya sampai ntar malam.
Gimana menurut lo?
Ya gue sih nggak mau ngandai-ngandai.
Kalau dia bilangnya mau pinjam sebentar.
Balik ini jangan lama-lama.
Wah.

Kayaknya duit kita bakalan mandek deh di kantongnya Tisna.
Malunya aku sama abang.
Pegang dulu, Bang.
Kita berteman kan sudah lama kan?
Aku tak bisa memberikan dana.
Tunai untuk abang.
Surat BPKB serta STNK yang abang berikan.
Itu tahun yang lama.
Itu yang bikin aku pusing, Be.
Andai saja.
Abang pulang ke Medan.
Tidak dalam waktu yang lama.
Masih bisa kuusahakannya itu, Bang.
Tapi ini abang kan pulang dalam waktu yang lama.
Biar motor kau itu motor lama.
Kalau ada aku sebagai jaminan.
Pasti bisa dia kasih.
Perkaranya aku ini pulang kampung cukup lama.
Jadi susah dia kasih.
Siapa yang tak kenal?
Patar Siregar dari Batang Toru.
Ya apa-apa atuh, Bang.
Kapan-kapan mampirlah ke tempat aku, Bang.
Ke rumah aku.
Aku tinggal di dekat sini.
Aduh, Ronron ayo keluarin.
Anak mama jajan apaan sih?
Sampai kembung begitu.
Eh.
Nih.
Stop, stop.
Sini aja aku turun ya.
Kenapa nggak sampai rumah Bang Patar?
Aku mau ke rumah kawanku dulu ini.
Dia mau pulang ke kampung itu bawa mobil.
Siapa tahu masih ada tempat aku mau ikut.
Jadi Bang Patar mau mudik?
Aku tak kenal istilah mudik.
Yang aku tahu itu pulang kampung.
Sama aja atuh, Bang.
Kalau aku tak sempat lagi ketemu sama si Ojak.
Pur sama yang satu kawanmu itu siapa?
Ah, cerdas kau.
Kalau emang Bang Patar mau ke rumah temen abang.
Silahkan atuh turun, Bang.
Kau memang aku mau ke rumah kawanku.
Motor kamu masih sama, cuy.
Pegadaiannya nggak mau nerima, John.
Motor saya dianggap motor tua.
Memang sudah tua.
Saya butuhnya 2 juta, John.
Lebaran tahun depan.
Sini duduk, ini duduk.
Ininya, Bang Udin.
Aku punya biskuit Khong Guan.
Kita lagi gak bikin takjil.
Din.
Thank you.
Ih, ini kupon hadiah. Gosok aja. Kali aja dapet hadiahnya. Iya, Din. Coba lu gosok.
Tangannya diem, Bang Udin. Bunga, kamu nggak makan takjil? Minum ini dulu.
Kamu nggak mau biar Bapak yang habisin ya. Ingat, menurut buku yang Bapak baca, berbuka puasa itu